Bang bawah doang mah kasih yang murahan aja.
Atas lu kasih kayu.
Boy, cabut dulu ya.
Ngapa kagak seng aja sih?
Iya bener, gue setuju, Seng.
Ada pange.
Ngambek lagi deh tuh anak.
Terus apa, Umi?
Seharusnya hari ini.
Abah ada ke peternakan ayam.
Cuma karena Abah masih kurang sehat.
Faruk yang lihat ke sana.
Apakah sudah siap?
Ayam-ayam itu untuk dijual atau belum?
Segera kabarkan ke Umi.
Udah dandan fol-folan.
Malah disuruh bersihin kandang ayam.
Ustadz Faruk.
Pesan dari Ustadz Sepuh apaan, Bang Ustadz?
Iyo, apa pesannyo?
Siapkan jantung antum.
Kalau ana beritahu.
Tahu kan apa pesan dari Umi?
Jantung antum berdua tidak kuat.
Udah Ustadz disuruh ke mana?
Ana disuruh menggantikan Ustadz Sefu.
Untuk mengisi ceramah.
Jamaah ana sudah menunggu di masjid.
Belum terlalu sih.
Tapi iko harus ditindaklanjuti.
Jangan pakai kaki.
Man, tangan ini, Man. Man.
Masih berduka kali.
Coba aja kalau dihitung nggak macem-macem.
Emang Ricky itu biang kerok.
Emang dia bengkeroknya.
Yaudah, kita nyebar.
Cari dia hidup atau.
Bawa aja kemari.
Gue kasih tau anak-anak.
Udah tahu siang-siang panas kayak gini pakai baju salju.
Gue kasih tau nih ya.
Kalau emang lu udah jodoh sama Wali Sinar.
Lu mau pakai baju astronot kayak yang ketutup semua tuh.
Terus lu mau ngumpet lubang semut atau lubang tikus.
Tetap aja bakal ketemu.
Namanya juga jodoh.
Gue di sini aja dulu ah.
Gue males keluar.
Selama tuh wali sinar masih gerayangin gue.
Kiamat udah dekat.
Kiamat makin deket.
Emang lu kira gue lagi gak ada kerjaan apa ya?
Nih kerjaan gua nih.
Banyak yang belum gue audit.
Enak aja lu di mari.
Kalau lu di mari kerjaan gua nggak bakal kelar-kelar, Ovi.
Ngapain pusing sih, Tom?
Lu kan bisa nyuruh orang buat bantu lu mikir.
Ngapain lu ngerjain sendiri?
Bener juga lu.
Otak lo kadang-kadang encer.
Ya udah.
Kalau gitu sekarang mendingan lu ikut gua.
Gue udah punya sesuatu.
Buat Neng April.
Gue antar ke sana.
Nah, apa lu pakai batuk?
Belum sikat gigi lu?
Aja lu ngasih gue makan kamper.
Eh, gua titip jaket yang hitam ya.
Sudah bulat dengan niat kamu?
Umi izinkan kamu keluar dari sini.
Jadilah seorang desainer.
Yang bisa mengutamakan.
Nilai-nilai kebaikan Islam.
Eh, lo berdua punya ide gak?
Gimana caranya supaya gue dapet duit?
Itu dia, kaka bos.
Untuk hari ini.
Tidak ada duit.
Kalau sore mungkin ada Bang Apoy.
Kalau bikin lapak ukuran 2 kali 3 meter.
Habis berapa ya?
Mau pakai bata merah apa batako, Bang?
Mendingan pake seng.
Bang bawah doang mah kasih yang murahan aja.
Atas lu kasih kayu.
Bunganya tadi ada
Ngambek lagi deh tuh anak. Urusan sudah selesai. Tapi aneh kudu hati-hati. Jangan sampai ketahuan sama dua anak.
Bongsor itu. Nah. Astagfirullahalazim, antum kenapa ngagetin anak? Bang Ustadz kenapa ada di
Kandang ayam. Iyo, katanya mau menggantikan Ustadz Sepuh ceramah. Iya, tapi kenapa ada di kandang ayam?
Bang Ustadz? Coba itu. Kalau ane jelaskan, antum pasti sulit untuk mengerti.
Ustadz sakti ya. Jangan bilang anak sakti, nanti ria terlihatnya. Antum tidak percaya?
Antum pergi ke masjid RT 12, pasti ana ada di sana. Antum syuf, antum lihat.
Antum cek. Gum, gum, cek. Man, ente percaya?
Ada anak di sana di masjid. Allah, bagaimana caranya?
Ani sampai di masjid RT 12 sebelum tuh anak dua bongso.
Ketemu, Mon. Udah gue cari ke mana-mana, nggak ketemu juga. Gue tanyain ke siapa pun, nggak ada yang tahu.
Ke mana ngumpetnya tuh anak ya?
Lu gimana? Nggak ketemu, Bang. Nggak ada Pokoknya kita harus cari Ricky sampai ketemu. Nggak tahu. Biar supaya masalahnya tuh.
Latif ya. Syukran, syukran. Astagfirullahaladzim, Bu. Syukran. Iku udah Ustaz. Syukran.
Man, matanya kagak sakit.